Generasi muda Indonesia terus didorong untuk membangun semangat toleransi kebinekaan.
Hal ini pun yang ditekankan dalam webinar yang digelar oleh Banteng Muda Indonesia.
Membangun generasi gotong royong dalam semangat kebinekaan.
Itulah tajuk webinar yang diselenggarakan Banteng Muda Indonesia atau BMI.
Acara ini digelar dalam memperingati HUT ke-49 PDI Perjuangan dan Hari Raya Imlek.
Ketua Umum BMI Muhammad Herfianto Widyatama mendorong penguatan semangat generasi muda.
Dan memelihara semangat toleransi.
Perayaan resmi Imlek ini juga diresmikan oleh Ibu Megawati pada saat beliau menjadi presiden. Tentunya kita Banteng Muda Indonesia selaras dengan arahan dan instruksi partai untuk
Terus menggelorakan semangat persatuan.
Kesatuan untuk terus menjadi garda terdepan dalam mempertahankan dan membumikan Pancasila.
Bahwasannya Pancasila mengajarkan kita ini negara adalah semua buat semua.
Tanpa melihat apa golongannya, apa sukunya, dan apa.
Siap.
Itu yang diproklamirkan oleh Bapak Bangsa kita.
Acara webinar ini juga dihadiri oleh Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto.
Dan juga kader PDIP Basuki Cahayapurnama atau yang kerap disapa Ahok.
Selain itu, hadir pula dari pihak Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Yang diwakili oleh Tony Agung Arifianto.
Tony menegaskan generasi muda perlu untuk meningkatkan literasi digitalnya.
Agar terhindar.
Dari paham intoleransi.
Kalau bicara tentang toleransi, memang sekarang ini agak lumayan meningkat sebenarnya.
Kalau berdasarkan penilaian dari indeks kerukunan beragama mulai mengalami peningkatan.
Walaupun memang kita masih melihat di mana-mana kita jumpai.
Masih ada juga gejala-gejala intoleransi yang muncul, khususnya di generasi muda.
Sekarang dengan dunia digital, maraknya terkait dengan cyber terorisme itu luar biasa besar.

Apa yang harus dilakukan oleh generasi muda adalah bagaimana membangun dan meningkatkan literasi digital.
Itu menjadi hal yang paling utama.
Sehingga anak-anak muda tidak bisa tersusupi dengan adanya paham-paham yang intoleran.
Yang bertentangan dengan Pancasila.
Sementara itu, influencer Dr. Tirta menyebut toleransi di kalangan generasi muda masih bertumbuh dan nyata adanya.
Saya menikmati ya. Bagi saya.
Karena yang sejauh saya 31 tahun hidup, saya menikmati dan orang-orang banyak membantu saya.
Kita nggak boleh baper.
Karena itulah nasibnya minoritas.
Yang kita bisa lakukan sekarang adalah kita bersatu dengan komunitas untuk membuat sebuah prestasi dan industri kreatif.
Selain menggelar diskusi, PMI juga menyerahkan bantuan vitamin kepada insan pers dalam rangka Hari Pers Nasional.